Akses menuju Bandara Soekarno-Hatta juga terdampak genangan banjir yang merendam wilayah ibu kota dan sekitarnya sejak Rabu dini hari.
Melalui sambungan telepon kita terhubung dengan senior manajer komunikasi legal Bandara Soekarno-Hatta,
Febri Toga Simatupang terkait banjir hari ini dan antisipasi apa yang disiapkan PT Angkasa Pura terkait gangguan ini.
Ya, selamat siang Bapak. Bapak bisa diinformasikan bagaimana dengan akses terkini menuju Bandara Soekarno-Hatta pada siang hari ini?
Ya, baik. Terima kasih. Selamat siang, pemirsa CNN TV ya.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, ini dengan Bung Yudi ya?
Silakan Pak, bagaimana dengan informasi terkait akses terutama bagi warga yang ingin menuju ke Bandara Soekarno-Hatta?
Saat ini masih tergenang banjir ataukah sudah surut? Bagaimana dengan informasi ini, Pak?
Ya, kami terima kasih. Baik, kami informasikan bahwa kami sudah memberikan informasi ya kepada para pengguna jasa atau penumpang yang ingin menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Itu agar menghindari akses akses jalan.
Yang tergenang banjir. Menurut info tadi pagi dari tol Cawang ke Slipi itu tergenang air banjir, maka kami mengimbau kepada penumpang atau pengguna jasa Bandara Soekarno menghindari jalan-jalan tersebut yang tergenang seperti itu.
Itu yang dari arah Jakarta mungkin bisa dialihkan lewat jalan tol Cawang.
Melalui Tanjung Priok maupun Ancol atau dari Jor seperti itu. Ya, untuk daerah Tangerang kami informasikan yang dari penumpang atau pengguna jasa yang ingin dari arah Tangerang menuju

Bapak katakan di sekitar Tol Cawang Slipi terganggu karena genangan banjir, Pak. Jadi kami informasikan bahwa Bandara Soekarno-Hatta beroperasi secara normal, masih beroperasi secara normal, dan memang ada beberapa pesawat yang divert ya, yang seharusnya ke Halim namun dialihkan ke Bandara Soekarno-Hatta. Ada kurang lebih menurut informasi masih 5 penerbangan.
Dan itu sudah kami fasilitasi termasuk dengan bisnya juga ke arah Jakarta seperti itu.
Ya Pak, terkait dengan tadi Bapak katakan ada 5 penerbangan yang didivert dari Halim Perdana Kusuma.
Apakah berpengaruh, Pak, terhadap traffic?
Di Bandara Soekarno-Hatta sendiri, Pak?
Untuk sampai saat ini tidak terlalu pengaruh.
Sementara untuk kondisi runway, apakah memang cukup aman, Pak?
Mengingat memang hujan tadi cukup tinggi hingga dini hari, dari dini hari hingga siang tadi untuk kawasan Soekarno-Hatta dan sekitarnya, Pak.
Ya, kami juga tadi sudah melakukan pengecekan di runway 1, 2, dan 3.
Dan kami informasikan bahwa runway tetap normal.
Tidak terjadi tergenangan air di sana.
Ya, terima kasih Bapak Febri Toga Simatupang selaku Manajer Komunikasi Legal Bandara Soekarno-Hatta.
Selamat siang, Pak.